Citra guru sebagai pelindung para siswa di luar lingkungan keluarga dinodai oleh aksi bejat yang dilakukan seorang guru pesantren di Cibiru, Bandung, Jawa Barat.
HW tega memperkosa dan mencabuli belasan santriwatinya.
Beberapa di antaranya bahkan hamil dan melahirkan bayi.
Tak tahu malu, pelaku bahkan mengeksploitasi korban demi kepentingan pribadi.
Seperti dilansir detik.com, bayi-bayi korban digunakan untuk meminta dana anak yatim piatu.
Ancaman maksimal 20 tahun penjara pun membayangi pelaku.
Kasus ini pun mengundang amarah Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Lewat cuitannya, pria yang akrab disapa Kang Emil ini berharap pelaku dapat dihukum seberat-beratnya.
Dan mengingatkan sesama pengajar serta pemerintah daerah.
Untuk lebih ketat mengawasi pendidikan di kalangan siswa.
Sementara di Tasikmalaya juga geger kasus dugaan pencabulan.
Yang dilakukan oleh guru mengaji di salah satu pondok pesantren.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia Daerah KPAID mendapati 9 santriwati.
Yang diduga jadi korban pelecehan seksual oleh pelaku.
Saat ini polisi masih mendalami keterangan dari dua korban.
Dan kami menduga ini.
Masih lebih banyak lagi.
Karena ada beberapa nama yang muncul ke kami.
Sampai hari ini kami menemukan dugaannya ada 9.
KPAID menuntut pelaku segera ditetapkan sebagai tersangka.
Karena kasus ini dianggap mencoreng kemanusiaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.